Sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat, Presiden Joko Widodo menyampaikan pidato kenegaraannya di depan sidang tahunan Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Dalam salah satu pidatonya, Presiden Jokowi mengingatkan bahwa bangsa Indonesia saat ini berada di era persaingan global.
Di mana kompetisi antar negara luar biasa sengitnya.
Jokowi menyatakan untuk memenangkan kompetisi, bangsa Indonesia harus berani keluar dari zona nyaman.
Harus kreatif, optimis, saling membantu dan berani melakukan banyak terobosan baru.
Semua itu bertujuan untuk mempercepat pembangunan nasional dan demi meningkatkan daya saing sebagai bangsa yang merdeka. Makin sulit.
Sekarang kita berada pada era persaingan, era kompetisi.
Kompetisi antar negara luar biasa kerasnya, luar biasa sengitnya.
Dan untuk memenangkan kompetisi, untuk menjadi bangsa pemenang, kita harus berani keluar dari zona nyaman.
Kita harus kreatif, harus optimis, harus bahu-membahu, dan melakukan terobosan-terobosan.
Semua itu demi mempercepat pembangunan nasional, demi meningkatkan daya saing kita sebagai bangsa.
Tanpa keberanian untuk keluar dari zona nyaman, kita akan terus dihadang oleh kemiskinan, pengangguran, ketimpangan, dan kesenjangan sosial.
Diperlukan langkah-langkah terobosan, diperlukan kecepatan kerja, diperlukan lembaga-lembaga negara yang kuat dan efektif untuk mengatasi tiga masalah utama bangsa tersebut.
Selain itu, diperlukan pula keteguhan dalam menjunjung ideologi bangsa, konstitusi negara, dan nilai-nilai keutamaan bangsa.
Tanpa itu, kebesaran kita sebagai bangsa akan punah, akan digulung oleh arus sejarah.